Dari Maung Bandung kita ke Paus Raksasa.
Sayangnya, seekor paus raksasa ini terdampar di Pantai Jangkar Situbondo, Jawa Timur.
Upaya sejumlah nelayan menggerakkan badan paus agar dapat kembali ke laut lepas pun gagal.
Anak-anak di Pantai Jangkar Situbondo, Jawa Timur tampak bahagia mendapat mainan baru.
Mainan ini tidak lain adalah seekor paus raksasa yang terdampar.
Ukuran paus yang memiliki panjang lebih dari 12 meter membuatnya sulit bergerak di pantai dengan kedalaman 3 meter.
Paus ini diketahui terdampar sejak Jumat subuh saat sejumlah nelayan hendak berangkat melaut.
Kondisi paus yang masih hidup menjadi perhatian warga untuk melihat hewan ini dari dekat.
Sejumlah nelayan dan warga pun mencoba mengarahkan paus agar lebih ke tengah.
Namun ukuran paus bungkuk yang besar membuat warga tak mampu berbuat banyak.
Untuk menolong paus ini, Mas.
Itu jenis paus apa yang dikenal warga?
Paus bungkuk itu namanya.
Pantai Jangkar Situbondo memang biasanya menjadi jalur peredaran kawanan hiu paus raksasa semacam ini.